Karena dianggap merusak lingkungan hidup, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Juga pemerintah Provinsi DKI Jakarta sepakat untuk menghentikan reklamasi.
Di sini PT Agung Podomoro Land merupakan pengembang Pulau G seluas 161 hektar.
Reklamasi 17 pulau di utara Jakarta masih menjadi sorotan.
DPRD DKI Jakarta menghentikan pembahasan Raperda tentang rencana zonasi wilayah pesisir.
Dan pulau-pulau kecil Provinsi Jakarta.
Kementerian Maritim dan Sumber Daya, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sepakat menghentikan reklamasi di Teluk Jakarta untuk sementara waktu.
Namun itu tidak serta-merta berarti proyek reklamasi ini langsung dihentikan.
Di Pulau G tersebut masih terdapat beberapa alat berat yang masih beroperasi.